Penerbangan komersil perdana pesawat menggunakan bahan bakar aviasi ramah lingkungan bioavtur.
Sukses dilakukan dari Bandara Soekarno-Hatta menuju ke Bandara Adi Sumarmo Surakarta dan sebaliknya.
Penerbangan selama kurang lebih 1 jam ini merupakan upaya penurunan emisi.
Untuk mencapai target net zero emission.
Direktur Logistik dan Infrastruktur PT Pertamina Persero, Alfian Nasution mengatakan,
Penggunaan bioavtur untuk bahan bakar pesawat ini sudah diinisiasi sejak 2000.
Menurut Alfian, bahan bakar yang berasal dari campuran minyak inti sawit dan avtur ini telah melewati proses pengolahan.
Sehingga menyebabkan emisi gas buang pada pesawat terbang lebih rendah dibandingkan dengan avtur konvensional.
Kita yang pertama, kita kan sebelumnya ke pesawat militer PTDI ya.
Setelah melakukan tes.
Beberapa tes, kemudian kita pakai pesawat PTDI yang militernya, kemudian ini yang Garuda.
Kapasitas produksinya berapa? Saat ini 1.350.

Namun kita menyiapkan kilang Plaju, kilang Dumai, itu kan kilang green refinery kita berikutnya. Gitu.
Sementara itu, Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengatakan,
Nantinya penggunaan bioavtur sebagai bahan
Bakar pesawat terbang akan terus dikembangkan.
Bahkan nantinya bahan bakar ini akan diuji pada tipe pesawat berbeda.
Karena saat ini baru diterapkan pada pesawat berjenis Boeing 737-800 NG.
Penerbangan pertama kita menggunakan biofuel. Setelah ini tentu kita akan ada diskusi dalam.
Dengan pihak Pertamina dan pihak ESDM tentu saja dan pihak yang lain untuk memastikan bahwa ini secara komersial itu masuk akal.
Secara performa sendiri ini Nggak ada.
Tadi seperti tadi disampaikan oleh para pilot yang melakukan uji coba itu tidak ada perbedaan yang signifikan.
Tak hanya menggunakan bahan bakar aviasi ramah lingkungan, pesawat Sustainable Aviation Flight ini juga memiliki desain interior yang bernuansa ramah lingkungan.
Nah, jadi sebetulnya membedakan dengan penerbangan komersial pada umumnya, kalau misalkan di penerbangan ramah lingkungan.

atau sustainable aviation fuel flight ini bisa anda lihat dari desain tempat duduk ini kalau misalkan dibandingkan dengan pesawat garuda pada umumnya beda ya
Ini warnanya lebih kayak blue, lebih green lah ya, lebih memberikan nuansa green begitu.
Terus kemudian dari tempat makannya ini juga ini ramah lingkungan tuh. Ada tulisannya juga sih di sini.
Peduli ke kelestarian lingkungan dan ini eco friendly. Dan kemudian tadi sebelum saya masuk, saya juga diberikan beberapa
Hand wash kit.
Nih, ini ada beberapa hand wash kit dan ini spesial pada penerbangan ramah lingkungan yang baru pertama kali dengan rute Jakarta Solo ini.
Wah, menarik sih.
Sementara itu, pemerintah melalui Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau Kementerian ESDM terus berupaya mengembangkan.

Menurut catatan Kementerian ESDM, penggunaan bahan bakar nabati

Sektor aviasi belum berjalan dengan baik.
Keberhasilan penerbangan perdana pesawat komersil dengan bahan bakar bioavtur ini menjadi awal merealisasikan mimpi besar mewujudkan pemanfaatan energi bersih pada ekosistem aviasi di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.